Sisanya akan saya bayar sebulan kemudian.
Baiklah, Di Arif.
Biar ibu saja yang menemui dia di restoran itu.
Kamu tunggu di luar.
Setelah ia keluar.
Kamu cegat mobilnya.
Lalu kamu bunuh dia.
Iya, Bu Ine.
Kalian tidak bisa menikmati uang penipuan itu.
Apakah saudari ada hubungan keluarga?
Sedarah atau semenda dengan terdakwa.
Tidak, Pak Hakim.
Kami persilahkan pada saudara penuntut umum.
Untuk mengajukan pertanyaan pada saudari saksi.
Apakah saudari saksi?
Terdakwa yang duduk di sebelah sana.
Saya kenal, Pak.
Apakah saudari saksi mengetahui?
Yang terjadi pada 29 Oktober.
Terhadap Ibu Ine.
Ceritakan tentang kejadian itu.
Pada malam itu saya sedang tidur di kamar belakang.
Kang.
Lalu saya mendengar suara ribut-ribut dari ruang tamu.
Tapi saya tidak tahu apa itu.
Pada waktu mendengar suara ribut-ribut itu.
Apa yang saudari lakukan?
Saya tidak peduli.
Saya tidur lagi.
Apa yang saudara terdakwa lakukan?
Pada malam saudara ditangkap.
Pada malam itu saya bersama keluarga.
Baru saja pulang dari melamar, Pak.
Di mana saudara waktu kejadian itu?
Kami sekeluarga semuanya di rumah.
Soal melamar keesokan malamnya, Pak.
Nah, itu artinya.
Saudara tidak tahu menahu kejadian pada malam hari sebelumnya.
Saya betul-betul tidak tahu, Pak.
Lalu saudara menerima telepon dari korban, kan?
Iya, betul, Pak.
Waktu itu kira-kira jam berapa?
Kira-kira jam 10 malam, Pak.
Sesudah menerima telepon itu.
Saudara ada keluar rumah?
Iya, saya keluar rumah.
Guna merayakan hari berakhirnya.
Masa lajang saya, Pak.
Bukan untuk membunuh.
Apakah betul bahwa saudara Arief yang membunuh korban?
Iya benar, Pak.
Ya, lalu bagaimana saudara membenarkan hal itu?
Karena pada tanggal 29 Oktober itu.
Saya mendengar keributan dan suara jeritan dari rumah korban.
Dan saya melihat.
Seseorang keluar dari rumah korban.
Dan meloncati pagar.
Lalu pergi dengan taksi milik terdakwa.
Jadi apakah saudara saksi melihat
Orang yang keluar dari rumah korban adalah.
dan mencari rumah korban
Aqua.
Karena saudara terdakwa.
Sering mengunjungi rumah korban.
Ukuran tubuhnya sama.
Walaupun saudara terdakwa waktu itu.
Menyatakan terdakwa Arif bin Arifin.
Telah terbukti secara sah.
Tindak pidana pembunuhan.
Oleh karena itu.
Dengan pidana penjara.
Selama 15 tahun.
Membayar ongkos perkara.
Sebesar Rp1.000.
Tunggu, Pak Hakim.
Bukan Dan Arif.
Membunuh Ibu Ine dan Bobby.
Yang membunuh Ibu Ine dan Bobi.
Sidang ditunda selama 1 minggu.
Coba ceritakan secara kronologis.
Itu terjadi kira-kira.
2 bulan yang lalu, Pak Hakim.
Siang, Bu.
bagaimana lugar ini
Tindakan kita, Bu Yuni.
Setelah tanggal 31 dan setelah uang yang 100 miliar itu kita terima, kita habiskan dia pengusaha real estate itu.
Maksud Ibu kita bunuh dia?
Ya, kita bunuh si Arif itu.
Lalu kemudian kita melarikan diri ke luar negeri dan besok urus paspormu. Tanggal 31.
Tidak akan saya biarkan itu terjadi.
Akan saya dahului untuk membunuh mereka.
Malam ini juga aku harus laksanakan.
karena terus ada yang akan melakukan hal yang einen inggris
informasi dari web bran melewati ada di smart equipment saya aktifkan
diturunkan dari segalanya
Aku
Thank you.
kamu telepon si arief
Kali ini biar Nak Sarif saja yang bicara.
Masa saya terus?
Dwi Sutarwati binti Subrata.
Apa betul ini rumah saudara Arif?
Di situ siapa ya?
Pembantunya Bu Ine.
Bu Ina ingin bicara dengan saudara Arif.
Sebentar saya panggilkan.
Ini ada dia, Bu.
Mengenai tanggal 31 itu.
Di mana ya kita bisa bertemu?
Kalau di restoran Sari Rasa bagaimana, Bu?
Tapi Bu Ina,
Dananya belum terkumpul semuanya.
Lima miliar rupiah dulu.
Dan sisanya akan saya bayar sebulan kemudian.
Baiklah, Di Arif.
Biar ibu saja yang menemui dia di restoran itu.
Kamu tunggu di luar.
Setelah ia keluar.
Kamu cegat mobilnya.
Lalu kamu bunuh dia.
Kalian akan kubunuh sekarang.
Juga. Siapa kamu? Aku adalah.
Malaikat maut yang akan.
Cabut nyawa.
Kalian berdua. Kurang ajar kamu.
tidak bu ine
jangan lupa untuk menikmati gua
karena kalian akan kubunuh sekarang juga
aku adalah malaikat maut
yang akan mencabut jiwa kalian berdua
Thank you.